Pernah gak kalian ragu sama uang rupiah yang kalian pegang?
Atau mungkin terima kembalian dan kalian ragu sama uang itu.
Cara paling mudah untuk mengecek keaslian uang rupiah yaitu dengan 3D.
3D. Dilihat, diraba, diterawang.
Tapi tahu gak cara ngeceknya gimana?
D yang pertama, dilihat guys.
Uang kertas rupiah kita memiliki warna yang terang dan jelas.
Jadi gampang untuk dikenali ke orang tua.
Selain dari warna, ada juga benang pengamannya nih guys.
Benang pengaman seperti ini hanya terdapat pada pecahan 100.000, 50.000, dan 20.000 rupiah.
Khusus pecahan 100.000 dan 50.000 rupiah, benang pengamannya bisa berubah warna jika dilihat dari sudut pandang tertentu.
Kalau di pecahan 1000, 2000, 5000, dan 10.000 rupiah, beda lagi nih guys.
Benang pengamannya ditanam kayak jagung.
Kita juga bisa melihat keaslian uang rupiah melalui tinta yang bisa berubah warna.
Gambar perisai ini di dalamnya berisi logo Bank Indonesia.
Dan bisa berubah warna kalau kita lihat dari sudut pandang tertentu.
Kalau dilihat, uang kertas rupiah kita ada gambar tersembunyinya.
Di sini ada tulisan BI dalam bingkai persegi panjang.
Naik sedikit, ada gambar tersembunyi multiwarna yang berupa angka sesuai dengan pecahannya masing-masing.
Misalkan uang pecahan Rp50.000 yang gue pegang ini.
Ada angka 50, letaknya di sini.
Kalau pecahan Rp20.000, angkanya 20.
Dan kalau 10.000 rupiah, angkanya?
Kalau Rp5.000 angkanya?
Nah, dan yang kedua, diraba.
Ada beberapa bagian dalam uang kertas rupiah kita terasa kasar jika diraba.
Di manakah bagian itu?
Senyumlah dia, dapat dia, dia, dia akan jadi milik.
Jadi, bagian yang terasa kasar jika kita raba yaitu gambar utama.
Garuda Pancasila, angka nominal, huruf terbilang,
Frasa Negara Kesatuan Republik Indonesia dan tulisan Bank Indonesia.
Ada juga kode tunanetra atau blind code untuk membantu saudara-saudara kita yang tidak bisa melihat.
Agar mampu membedakan pecahan uang.
Kode berupa pasangan garis ini terletak di sisi kanan dan kiri uang kertas.
Karena uang kertas rupiah dibuat menggunakan teknik cetak khusus.
Uniknya, uang kertas rupiah kita ada tanda air atau watermark.
Contohnya pada pecahan Rp20.000 yang gue pegang ini.
Guys, ada gambar wajah Otto Iskandar Dinata.
Selain gambar pahlawan, ada juga nih gambar saling isi atau recto verso.
Recto verso ini berupa potongan logo Bank Indonesia yang akan terlihat utuh jika kita terawang.
Gak nyangka kan lo, kalau di uang rupiah kita ini
Ada banyak banget unsur pengamannya.
Kalau gue sih bangga jadi orang Indonesia.